Ya, Ibu kan tahu Rudi itu gimana.
Ya dari dulu memang dia malas ketemu sama orang yang baru.
Ya, sabarlah ya, Bu, ya.
Ruth, kamu itu memang sudah gak berguna lagi.
Nyatanya ayah sama ibu ngundang anak-anak Jakarta itu buat ngasih semangat ke kamu.
Udah sangat berguna.

Hei, tunggu! Ya Allah, copet! Hei, tunggu! Jangan pergi, hei!
Ke mana sih itu orang? Larinya cepet banget.
Ah, lu sih sok pahlawan, ngejar-ngejar copet. Aduh.
Bukannya gue sok pahlawan, gue refleks aja.
Orang ada yang minta tolong juga.
Ke mana tuh orang?
Tapi masa puasa-puasa kejar copet sih?
Udah batal nih puasa gue.
Kah? Kah? Kah? Gempa kah? Kah?
Sini, sini, sini, sini.
Oh, jadi lu sembunyi di sini.
Ampun, ampun, ayo keluar.
Puasa nyopet lu keluar, keluar, keluar.
Gue serahin ke polisi lu.
Ampun, Mas, jangan.
Udah, jangan deh. Udah. Sini. Udah, jangan ditendang. Udah. Kesel gua. Bu.
limpunin jangan dikenal
ini tasnya bu
Terima kasih ya, Nak.
Karena kalian tas ibu kembali.
Sama-sama, Bu, untung aja copetnya kita bisa tangkep.
Kalau nggak ada kakak saya, Bu.
Copetnya udah saya.
Emang gue jagoan, iya.
Kok ibu sedih?
Ibu iri ngeliat semangat kalian.
Ibu jadi ingat putra ibu di rumah.
Putra ibu kenapa?
Sejak kakinya diamputasi karena kecelakaan.
Dia selalu murung.
Dan merasa hidupnya tidak berguna lagi.
Tapi sudahlah.
Sebagai tanda terima kasih Ibu.
Gimana kalau kalian buka puasa di rumah ibu saja?
Jadi kalian bisa kenal sama anak ibu.

udah laras masuk ya
udah laras masuk ya
Gratis kan?
Assalamualaikum.
Assalamualaikum.
Udah, Laras masuk ya.
Ngapain kamu ke sini?
Laras, kita tuh sudah putus.
Jadi buat apa lagi kamu mau
Ke rumah aku.
Aku tuh ke sini nganterin kolak buat Bude.
Meskipun kita udah putus.
Tali silaturahmi tetap harus kejaga.
Saya yakin kamu ke sini sengaja mau meledek saya.
Yang pasti.
Aku nggak sepicik itu.
Yang ini, Bu, rumahnya? Iya.
Rudi lagi ya?
Tapi nggak apa-apa kok, Bude. Laras ngerti.
Mungkin Rudy sampai sekarang.
Belum bisa nerima keadaannya.
Laras cuma berharap, Bude.
Bude juga berharap demikian, Nak.
Laras pulang dulu, Bude.
Waalaikumsalam. Bu, Bu. Itu siapa?
Itu Laras, pacarnya Rudi.
Sakit juga.
Ya begitulah ya.
Maksud ibu mengundang mereka ke sini tuh supaya.
Bisa ditularkan semangat mereka dan pengalaman mereka ke Rudy.
Ibu yakin mereka anak baik-baik kok.
Ya, ayah sih setuju saja rencana ibu itu.
Maaf Pak, Bu.
Maksud adik saya itu dia nanya Rudy di mana.
Kok nggak muncul gitu.
Dia pakai bahasa gaul.
Sebenarnya ya begitulah.
Sejak kecelakaan itu terjadi, Rudy jadi nggak pede ketemu orang.
Jangankan ketemu orang di luar, apalagi ada yang datang ke rumah.
Dia pasti langsung mengurung diri di kamar.
Gue penasaran sama yang namanya Rudy mana sih?
Keluar dong, gue pengen kenalan nih.
Keluar dong, sob.
Main sama orang sembarangan.
Kurang ajar banget sih lo.
Lu aja yang pintunya nggak dikunci.
Gua. Udah, jangan sok akrab.
Salah aja orang kenalan juga.
Tolong dimaklumi sifat Rudi ya, Nak Dimas.
Dia memang sekarang gampang emosi sejak mengalami kecelakaan.
Enggak, Pak, bukan salah anak Bapak.
Si Dimasnya aja yang suka SKSD.
Ya, selain gampang emosi, dia juga sekarang gampang menyerah.
Dan merasa dirinya sudah tidak berguna lagi.
Untuk itu, Ibu ingin kalian berdua tinggal di sini ya.
Untuk membangkitkan semangatnya Rudy.
Gimana Bu ya?

itu grat mantap
Saya nggak butuh bantuan kamu nggak?
Kalau lapar itu ya diganjel perutnya.
Saya lebih baik lapar.
Daripada dibantuin sama kamu.
Bukannya maksud untuk.
Menghina atau menjelekan kamu.
Tapi apa yang dibilang sama bapak kamu itu benar.
Kalau kamu mau pakai tongkat.
Pasti semuanya akan jauh lebih mudah.
Kamu tuh banyak.
Omong udah sudah.
Suara kamu bagus juga ya.
Enggak kok.
Mau bareng ke pasar.
Suara kamu bagus ya.
Nah, atau nggak gini aja.
Kemarin kayak aku lihat gitar ya.
Mati deh kita.
Gimana tadi lagunya?
Aku cari kuncinya dulu.
Beneran aku nggak bisa nyanyi.
Satu, dua, tiga.
Raka dan Nimas itu anak-anak yang penuh semangat.
Andai saja Rudy seperti mereka ya.
Ya, mudah-mudahan saja Rudi bisa nyontek semangat mereka, Bu.
Tapi yang ibu sayangkan, Rudy masih belum terbuka sama mereka ya.
Ya, Ibu kan tahu Rudi itu gimana.
Ya dari dulu memang dia malas ketemu sama orang yang baru.
Ya, sabarlah ya, Bu, ya.
Ruth, kamu itu memang sudah gak berguna lagi.
Nyatanya ayah sama ibu ngundang anak-anak Jakarta itu buat ngasih semangat ke kamu.
Udah sangat berguna.